kepada pembangunan pembangunan
Keberadaan Puncak Senayan di Desa Bulo.
Kecamatan Bulo, Polewali Mandar, Sulawesi Barat.
Mengundang rasa penasaran banyak warga.
Panorama alam berupa hamparan awan tebal.
Yang menutupi kawasan pegunungan.
Membuat pengunjung seolah berada di negeri di atas awan.
Keindahannya makin sempurna.
Dengan kemunculan cahaya matahari pagi.
Di balik tebalnya hamparan awan.
Tidak heran, sejak sepekan terakhir,
Banyak warga yang mendirikan tenda di lokasi ini.
Hamparan awannya keren.
Tidak menyurutkan semangat pengunjung.
Untuk mencapai lokasi wisata baru ini.
Negeri di atas awan juga terdapat di Kudus, Jawa Tengah.
Dengan menempuh perjalanan sekitar 45 menit.
Dari pusat kota Kudus.
Anda akan sampai di Bukit Puseur Angin.
Bukit ini semakin ramai.
Didatangi pengunjung setelah menjadi perbincangan di media sosial.
Dengan latar belakang Bendungan Logung menjadi daya.
Tersendiri. Jalur menuju lokasi yang berkelok dan naik turun justru membuat para pesepeda.
Mendatangi spot ini. Ya, naiknya lumayan.
Gitu. Sampai sini ya puas lah. Pemandangannya juga indah, udaranya juga sejuk.
Untuk memasuki tempat wisata ini, Anda tidak dipungut biaya alias gratis.
Anda disarankan untuk mengunjunginya di sore hari untuk menyaksikan matahari tenggelam.
Tim Liputan CNN Indonesia.